Dan seluruh unsur Forkopimda.
Sumbernya itu kemudian dicek apakah dia sudah menularkan ke orang lain atau belum.
Aku sebenarnya pengen jalan-jalannya malah ke Indonesia loh.
Pertama, numeratornya dan kedua denominatornya.